Ridwan Kamil mengaku bersyukur elektabilitasnya masih terjaga dengan baik.
Pasca purna tugas mengemban jabatan sebagai Gubernur Jawa Barat selama 5 tahun terakhir.
Kang Emil masih menunggu arahan Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Terkait karir politiknya baik di kancah pilkada maupun nasional.
Partai Golkar telah menjalin koalisi bersama PAN dan Gerindra.
Saya itu kan komunikasi dengan semuanya, ada dengan Pak Prabowo, ada dengan Bu Mega.
Ada dengan Pak Anies, Pak Surya Paloh sebagai pribadi ya.
Bahwa dalam komunikasi itu ada hal-hal politik, tidak semuanya begitu.
Dengan Bu Mega itu salah satunya kan kita lagi membangun monumen Bung Karno.
Di mana saya ikut mensupervisi dan melaporkan.
Jadi komunikasi iya, tapi tidak melulu tentang perpolitikan.
Usai menghadiri acara pelantikan penjabat Gubernur Jawa Barat di kantor Kementerian Dalam Negeri Jakarta,
Gubernur Jawa Barat periode 2018 hingga 2023 itu tidak langsung pulang ke Bandung.
Bersama sang istri, Kang Emil menikmati makan siang di kawasan Sarinah, Jakarta Pusat.
Baru serah terima jabatan di Kementerian Dalam Negeri, mau pulang lapar.
Mampir yang kelewatan dan istri saya Bu Lia, Bu Cinta belum pernah ke Sarinah gitu.
Oh, saya makan empal gentong, Ibu Lia makan soto mie, lain-lain makan mie Aceh, lain-lain.
Enak, luar biasa, keren Pak Erik, hatur nuhun.
Kini warga Jawa Barat dipimpin oleh Deputi Bidang Protokol Pers dan Media Sekretariat Presiden.
B. Mahmudin sebagai penjabat Gubernur Jawa Barat.